Insiden terjadi ketika ketiga korban sedang menonton sebuah alat berat yang membersihkan material longsor yang menutup akses jalan di Kelurahan Talippuki, Senin sore.
Tiba-tiba alat berat tersebut mengenai tali penyangga tiang listrik sehingga tiang listrik yang terbuat dari beton roboh karena patah.
Selain ketiga bocah, sebuah sepeda motor yang berada di lokasi kejadian juga ringsek akibat tertimpa tiang dan trafo listrik.
Hingga Senin malam, ketiga bocah malang berinisial AS 9 tahun, WH 8 tahun, dan DB 9 tahun masih menjalani perawatan intensif di Puskesmas Mambi, Kabupaten Mamasa.
Ada alat eskavator yang melakukan pembersihan material longsor.
Pada saat itu ada tiang listrik yang rebah mengakibatkan tiga anak kecil tertimpa.
Yang.
Nesia Putri Septiani, bocah perempuan berusia 7 tahun, tewas tenggelam di kolam renang khusus orang dewasa di wahana wisata air Dwi Sari, Desa Cipayung,
Kecamatan Cikarang Timur, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat pada Senin 10 Mei.
Ibu korban menuturkan saat kejadian korban izin akan menyewa ban pelampung.
Namun selang 5 menit, petugas wisata air menggendong anaknya usai ditemukan tenggelam di kolam renang dewasa.
Iya, saya nanya, Pak, kok anu anak saya sampai begini? Bu, maaf saya lagi istirahat, nggak tahu. Jadi tugasnya lagi istirahat. Iya. Dia ada yang jagain Iya.
Saat ini kepolisian sektor Cikarang Timur Bekasi telah membentangkan garis polisi di lokasi kejadian dan memeriksa sejumlah saksi terkait insiden ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.